Ananda Guinandra Ruftan Jatikusumo.
Putri Indahsari Tanjung.
Binti Hairul Tanjung.
Dengan emas kawin.
Dan seperangkat alat sholat.
Saya terima nikahnya dan kawinnya.
Putri Indahsari Tanjung.
Binti Khairul Tanjung.
Dengan mas kawin yang tersebut.
Barakallahu laka wa baraka.
Alaika wa jama'a bainakuma.